Sampai dengan 26 Februari 2023, Indonesia lagi-lagi bakal jadi tuan rumah ajang balap.
Internasional. Kali ini adalah Formula One H2O ataupun kelas balap formula untuk perahu-perahu.
Super kenceng. Kali ini, The Great Caldera Danau Toba bakalan jadi tuan rumah penyelenggaraan itu sendiri.
Di Sumatera Utara. Nah, kalau dibandingin sama ajang balap lain kayak Formula One sama MotoGP, F1 H2O.
Kayaknya masih kalah pamor dan kurang familiar ya. Tapi kira-kira seperti apa sih spesifikasi dan
Juga mekanisme dari ajang balap akuatik ini sendiri. Ada sedikit ulasannya nih. Formula One Powerboat.
Atau yang dikenal dengan nama F1 H2O, pertama kali diselenggarakan pada tahun 1981 di enam negara.
Eropa selama satu musim. Pada tahun 2023, F1 H2O telah memasuki musimnya yang ke-38. Teknologi perahu yang
Digunakan sudah jauh lebih berkembang, baik secara performa mesin, konstruksi bodi perahu, hingga
Keamanannya. F1 H2O sejatinya adalah perahu motor berjenis katamaran atau perahu berlambung ganda.
Yang berkemampuan lebih baik saat melesat lurus maupun bermanuver cepat di atas permukaan air.
Perahu motor ini juga memiliki material bodi yang kuat namun ringan berkat penggunaan material.
Berbahan serat karbon dan Kevlar. Selain itu, ada ketentuan bobot maksimal dan dimensi yang ditetapkan.
Oleh Union International Motonautic (UIM) sebagai federasi yang menaungi ajang balap perahu ini.
Secara keseluruhan, dimensi perahu balap ini memiliki panjang bodi 6 meter, lebar 2 meter,
Bobot ini sudah termasuk berat dari mesin yang ditetapkan sebesar 118 kg. Perahu motor dari
Seluruh tim yang ada juga menggunakan mesin yang dipasok oleh perusahaan tunggal asal Amerika.
Serikat yang telah berkecimpung dalam pembuatan mesin perahu dan kapal cepat sejak tahun 1900.
Yakni Mercury Marine. Kapasitas mesin sebuah powerboat modern adalah sebesar 2500 cc dengan
Konfigurasi 6 silinder V tanpa transmisi. Tenaga yang dihasilkan sebesar 4
Horsepower di 10.500 RPM. Menggunakan mesin tersebut, perahu balap ini mampu berakselerasi.
Dari 0 hingga 100 km per jam dalam waktu 4 detik saja. Dengan kecepatan maksimal sekitar 200.
Hingga 250 km per jam di permukaan air. Tenaga ini nyaris sebanding dengan rata-rata.
Supercar yang memiliki kapasitas mesin 3000 cc ke atas dengan konfigurasi 6 atau 8 silinder. Dengan spesifikasi
Dan kecepatan tersebut, maka tak heran kalau perahu motor ini dikategorikan sebagai Formula One Powerboat.
Untuk urusan keamanan para racer, setiap perahu balap juga sudah dilengkapi oleh sejumlah
Piranti keselamatan seperti airbag, sabuk pengaman 5 titik, kokpit serat karbon, dan Kevlar yang mampu
Menyerap guncangan, pelindung kepala dan leher, serta memiliki ketebalan kaca hingga 10 cm sehingga cukup.
Kebal dari serangan peluru senjata api standar. Nah, kalau tadi kita udah sedikit ulas tentang spesifikasi dari kendaraan F1 Powerboat, gimana?
Kenceng ya, 250 km per jam gitu di air gitu kan. Nah, sekarang saya akan sedikit mengulas bagaimana
Mekanisme dari ajang balap ini? Sebenarnya nggak jauh beda sih dengan ajang balap kayak Formula One,
MotoGP, Formula E. Tapi ini kayaknya lebih mirip-mirip sama mekanisme balapan dari Formula E yang pernah
Digelar di Jakarta, Indonesia. Nah, kira-kira begini nih ulasannya nih. Mengutip dari f1h2o.com, rangkaian
Balapan akan dimulai dalam waktu 2 hari, di mana hari pertama adalah waktunya para pembalap F1 H2O.
Untuk memiliki kesempatan mengitari lintasan imajiner di atas permukaan air melalui sesi.
Free practice. Setelah itu, para pembalap akan mengikuti sesi kualifikasi dengan format time.
Trial untuk menentukan urutan start pada saat balapan pada hari kedua. Terdapat tiga kali sesi kualifikasi yang
Q1, Q2, dan Q3 pada hari pertama. Sesi pertama atau Q1 adalah untuk mengeliminasi 5 dari total
Pembalap partisipan dengan catatan waktu paling lambat. 15 pembalap tercepat berhak mengikuti sesi.
Q2. Pada sesi Q2, akan ada 10 dari 15 pembalap dengan catatan waktu terbaik yang berhak mendapatkan
Kesempatan mengikuti sesi Q3 untuk memperebutkan posisi start terdepan pada hari balapan. Memasuki
Hari balapan utama, para pembalap
Akan diberikan satu kali sesi latihan bebas untuk berlatih dan beradaptasi sebelum balapan. Setelah itu,
Balapan akan dilakukan dengan durasi waktu 45 menit untuk menyelesaikan finish. Bagi 10 pembalap pertama
Yang masuk garis finish akan mendapatkan poin. Khusus di Danau Toba, ada 20 pembalap dari 10 tim F1 H2O.
Yang akan beradu cepat di lintasan sirkuit imajiner dengan total panjang 2,2 km dalam satu putarannya. Danau Toba juga menjadi satu-satunya venue.
Dengan latar danau vulkanis terbesar yang menjadi tuan rumah balapan F1 H2O, di mana venue yang dimiliki negara.
Lain yang menjadi tuan rumah ajang balap akuatik ini sebagian besar digelar di sungai dan juga.
Teluk yang disulap menjadi arena balap. Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.